Undang-undang baru KPK hari ini resmi berlaku.
Dengan demikian, secara otomatis sejumlah perubahan akan terjadi di tubuh KPK.
Pelaksanaan fungsi dan kewenangan akan tunduk di bawah undang-undang baru.
Sementara itu, meskipun telah didesak oleh publik, hingga saat ini Presiden Joko Widodo belum mengeluarkan Perpu. Meski ditentang banyak kalangan, undang-undang baru KPK yang disahkan oleh legislatif pada 17 September lalu dan disetujui eksekutif hari ini resmi berlaku. Anggota DPR fraksi PDI Perjuangan Masinton Pasaribu menegaskan seluruh poin yang diundangkan dalam
Undang-Undang KPK yang baru resmi berlaku per hari ini.
Meski belum ditandatangani oleh Presiden Joko Widodo. Jadi berkait dengan tugas dan kewenangan Dewan Pengawas sebelum terbentuk bulan Desember nanti.
Mengenai tentang penyadapan yang dilakukan oleh KPK.
Itu mengikuti undang-undang yang lama.
Hal senada disampaikan oleh anggota DPR dari fraksi P3 Arsul Sani.
Arsul menjelaskan pelaksanaan tugas dan kewenangan KPK dilakukan berdasarkan ketentuan yang berlaku di Undang-Undang KPK yang baru.
Jadi per hari ini belum ada dewan pengawas.
KPK tetap aja boleh menyadap, tentu berdasarkan ketentuan dan SOP yang berlaku di internal KPK.
Menyikapi berlakunya Undang-Undang KPK yang baru,
Ketua KPK Agus Raharjo telah mengadakan pertemuan internal mempersiapkan transisi SDM untuk melakukan penyesuaian.
Rencananya hari ini KPK juga akan mengadakan pertemuan dengan Dirjen Peraturan Perundang-undangan Kemenkumham.
Untuk membahas kepastian pemberlakuan Undang-Undang KPK.
Agus kembali berharap.
Presiden berpikir untuk mengeluarkan
Satu, pekerjaan di KPK berjalan seperti biasa.
Tidak ada yang berubah.
Kemudian yang kedua yang lebih penting.
Kami masih berharap, kami masih memohon.
Mudah-mudahan Bapak Presiden setelah dilantik memikirkan kembali.
Kemudian beliau bersedia mengeluarkan Perpu yang sangat diharapkan oleh KPK dan sangat diharapkan.
terima kasih pak
terima kasih pak
Sementara itu, Presiden Joko Widodo enggan menjawab pertanyaan wartawan ketika ditanya tentang apakah akan mengeluarkan Perpu KPK atau tidak.
Presiden hanya melemparkan senyum kepada awak media.
Pak, soal Perpu kan UU KPK akan terbit besok, Pak, akan berlaku, Pak, setelah
30 hari disahkan kemarin, UU KPK akan berlaku.
Jadi.
soal pelatihan pak
soal perbu pak
soal perbu pak
soal perbu pak
soal perbu pak
Pak.
soal perbu pak
soal perbu pak
Ada.
Sebelumnya, gelombang penolakan datang dari berbagai elemen masyarakat termasuk mahasiswa terhadap revisi Undang-Undang Nomor 30 Tahun 2002 tentang KPK yang dilakukan Dewan Perwakilan Rakyat.
Revisi Undang-Undang KPK dinilai melembahkan lembaga anti rasuah dalam memberantas praktik korupsi.
sejumlah tokoh pun sempat diundang oleh presiden joko widodo membahas tentang uu kpk
sejumlah tokoh pun sempat diundang oleh presiden joko widodo membahas tentang uu kpk

Itu Presiden mengatakan masih mengkalkulasi apakah akan mengeluarkan Perpu atau tidak.
saat itu presiden mengatakan masih mengkalkulasi apakah akan mengeluarkan perbu atau tidak
Belum.
tim liputan cnn indonesia
Hari ini menjadi hari yang kelam bagi pemberantasan korupsi di Indonesia.
Saat yang sama, desakan Perpu masih belum surut karena toh kesempatan bagi presiden selalu terbuka.

Apa yang sekarang menjadi pertimbangan Presiden untuk tidak mengeluarkan Perpu?
Apa yang sekarang harus disiapkan KPK untuk bisa tetap bekerja?
Tapi tidak ada ancaman ancaman atau resiko yang nanti muncul di kemudian hari.
Kita bahas malam ini bersama narasumber sudah ada di studio Mbak Bivitri Susanti,
Ahli Hukum Tata Negara STH Indonesia Jentera.
Mbak Wiwi, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir malam hari ini.
Dan tergabung dari Yogyakarta melalui sambungan telepon.
Pak Rimawan Pradiptyo, Ketua Departemen Ilmu Ekonomi FEB UGM.
Selamat malam, Pak Rimawan.
Selamat malam, Mbak Putri.
Pak Rimawan, terima kasih atas waktunya.
Saya ke Pak Rimawan terlebih dahulu karena waktu beliau lebih singkat.
Pak Rimawan, terima kasih atas waktu Anda.
Saya melihat kami menerima broadcast di WhatsApp hari ini.
Anda dan kemudian dengan teman-teman ekonom lainnya.
Mendorong atau mendesak atau menyampaikan rasa kecewa.
Karena undang-undang KPK yang baru ini akhirnya berlaku.
Apa pastinya poin-poin akhirnya para ekonom ini bersuara soal ini, Pak Rimawan?
Ya, terima kasih.
Jadi memang kalau dari akademisi kan sebenarnya sudah lama ya.
Kita bulan lalu 15 September itu di UGM kita sudah gede.
Tapi untuk ekonom sendiri itu belum.
Nah, sementara yang kita lihat kita agak prihatin.
Dengan berbagai macam level diskusi yang apa namanya, banyak hal yang didiskusi publik itu.
Banyak hal yang sebenarnya salah atau itu sebenarnya mitos.
Tapi justru banyak dipercayai oleh publik ataupun juga bahkan oleh teman teman politisi ini yang.
Oke, apa saja itu, Pak? Kemudian membuat
Jadi Kamis lalu saya tanya ke Pak Teguh Dartanto, Ketua Departemen Ilmu Ekonomi UI.
Ini salah semua ini sebenarnya.
Dan kita prihatin kalau kemudian yang seperti ini berlanjut dari sudut diskusi.
Tapi juga yang lebih memprihatinkan lagi, negara kita akan setback balik lagi ke masa kegelapan.
Karena jelas reformasi tidak maju ke depan tetapi malah diundurin ke belakang gitu.
Itulah sebabnya yang membuat kami kemudian sepakat untuk membuat naskah akademik.
Jadi dari sejak Rabu Kamis lalu sampai tadi malam baru selesai.
Awalnya cuma 4 halaman.
Tapi kemudian berkembang menjadi 47 halaman.
Itulah yang terjadi. Dan.
Dan kemudian baru dari situ kita sekarang ini banyak sekali masukan dari teman-teman dan juga banyak teman ekonom yang mendukung.
Jadi mungkin sekitar sekarang sudah hampir 180 ekonom di seluruh Indonesia yang mendukung kami.
Ekonom. Apa kekhawatiran terbesarnya, Pak Rimawan?
Kekhawatiran terbesarnya sebenarnya adalah mengembalikan kondisi aspek kelembagaan di negara ini.
Ini balik lagi seperti zaman dulu sebelum adanya reformasi.
Yang kedua, dampaknya pasti akan berdampak kepada ekonomi.
Karena tidak ada rumusnya, ada suatu negara yang tingkat korupsinya tinggi, tetapi kemudian negaranya makmur, itu nggak pernah ada.
Yang ada adalah hampir semua negara yang maju itu pernah mengalami reformasi.
Reformasi sistem, membangun sistem kelembagaan, dan itu berjalan belasan bahkan puluhan tahun.
Inggris saya ambil contoh itu 52 tahun, Mbak.
Di tahun 1780 sampai 1832.
Sepanjang itu yang mereka lakukan.
Kita baru 21 tahun.
Jadi nggak ada apa-apanya sebenarnya.
Sementara negara kita jauh lebih besar daripada negara Inggris ketika di tahun itu.
Sehingga PR-nya itu sebenarnya banyak.
Ini yang perlu mendapat perhatian.
Jadi pertanyaannya begini.
Negara ini akan balik ke belakang atau mau maju ke depan.
Dan kalau menurut perhitungan kami lebih murah, lebih bermanfaat untuk meneruskan reformasi.
Meneruskan agenda agenda reformasi yang belum selesai.
Itu daripada membalikkan negara ini balik lagi ke zaman kegelapan.
Bagaimana dengan pendapat yang mengatakan
Ada KPK, jadinya investasi atau investor takut datang ke Indonesia.
Karena takut kemudian terjerat, takut menghadapi sistem yang sudah korup.
Katakanlah sudah korup di Indonesia ini.
Siapa pun yang mengatakan itu pasti tidak pernah membaca teori ekonomi.
Terkait dengan penanggulangan korupsi. Tidak.
Tidak ada teori pun yang satu teori pun ataupun hasil riset yang menyatakan itu.
Yang ada adalah sebaliknya.
Korupsilah yang akan membuat para investor takut masuk ke suatu negara.
Jadi justru dibalik. Jadi.
Mari kita lihat Singapura itu begitu keras terhadap korupsi.
Apakah kemudian investasinya turun? Tidak, mereka naik.
Hal yang sama juga terjadi pada Korea Selatan.
Hal yang sama juga terjadi pada Hongkong.
Sangat keras mereka terhadap korupsi.
Apakah kemudian investasinya turun?
Nah kalau investasinya turun.
Harusnya negara yang punya IPK bagus itu.
Yang indeks persepsi korupsinya tinggi.
Artinya itu korupsinya rendah.
Itu harusnya adalah negara-negara Afrika dong.
Kan nggak ada logikanya.
Pak Rimawan, tapi kemudian bagaimanapun kan ini sekarang sudah berlaku.
Saya ingin menanyakan.
Sebenarnya ketika KPK masuk.
Dan kemudian katakanlah.
Ada beberapa kasus ya.
Katakanlah kasus Bank Senturi.
Kemudian yang kemarin berkaitan dengan transaksi lintas negara.
Soal Garuda Indonesia.
Sebenarnya bagaimana itu teman-teman ekonom melihatnya?
Kalau misalnya bisa dikatakan dari sisi investasi.
Dan juga kerjasama ekonomi antar negara.
Yang terjadi sebenarnya adalah tren saat ini di dunia.
Itu adalah trennya itu mencoba untuk menekan yang namanya kejahatan.
Kita berbicara UNCLOS.
Itu terkait nanti dengan illegal fishing.
Dengan anti illegal fishing dan lain sebagainya.
itu tahun dua ribu
2000. Kita bicara unkek.
Itu kita berbicara anti korupsi.
Kita berbicara terkait dengan FATF.
Itu terkait dengan anti money laundering.
Jadi sebenarnya banyak apa namanya kerjasama di luar negeri itu.
Bukan untuk kemudian glorifying crime loh.
Jadi justru menekan kriminalitas.
Yang kita ikuti juga terkait dengan informasi pajak dan rekening orang.
Itu kan sebenarnya lalu lintas.
Itu kan mengapa itu dilakukan?
Karena yang namanya inovasi kejahatan.
Itu pasti jauh lebih cepat daripada pencegahannya.
Nah, apa yang bisa dilakukan?
Mari bekerja sama antar negara di dunia.
kita juga ada yang namanya iso tiga puluh tujuh ribu satu
37001 itu adalah tentang anti bribery management.
Yang sekarang di Kementerian BUMN itu diharapkan didorong untuk masuk ke sana.
Dan ada surat edaran menteri yang sudah beredar terkait dengan hal itu.
Nah, ini yang sebenarnya arah yang tepat kan ke sana.
Menuju ke hal yang bersih.
Bukan kemudian membalikkan perekonomian kembali ke seperti yang di masa lalu.
Bagaimana sebenarnya Pak Rimawan tanggapan para ekonom luar?
Melihat bagaimanapun informasi ini sudah berkembang soal undang-undang KPK ini.
Dan perkiraan Anda, apa dampak yang paling nyata yang akan terjadi?
Setelah undang-undang ini berlaku.
Jadi kalau misalkan undang-undang ini akan terus berlaku.
Apa yang akan terjadi?
Satu hal yang pasti.
Itu adalah IPK kita akan turun.
Dan ease of doing business kita juga akan turun.
Kalau itu yang terjadi, dampaknya kemudian adalah investasi akan turun.
Sementara kita membutuhkan apa yang kita butuhkan sekarang?
Dana yang cukup besar.
Program-programnya Pak Jokowi itu kan membutuhkan data yang besar.
Nah, sementara yang namanya korupsi itu pasti akan menyerang seluruh aspek investasi tadi.
Baik itu di bidang sumber daya manusia, di bidang apalagi di sumber daya alam, apalagi di bidang perikanan nanti, ataupun juga di infrastruktur.
Jadi semuanya akan berdampak.
Sementara kebutuhan kita itu membangun itu besar sekali.
Nah ini yang kita mendorong, apa namanya, memberikan rekomendasi kepada Pak Jokowi.
Pak Jokowi, kita mendukung program program pembangunan Bapak.
Tapi untuk bisa seperti itu, please.
Prasyaratnya adalah tekan itu yang namanya.
Jadi angka korupsinya harus ditekan.
Dilakukan perbaikan sistem kelembagaan agar terjadi efisiensi.
Jadi intinya ada di situ kalau dari ekonomi.
Pak Rimawan Pradiptyo, terima kasih sudah bergabung malam hari ini di CNN Indonesia Prime News.
Ya, dan kami akan jeda dulu sebelum ke Mbak Bif.
Mbak Bif nanti akan membedah dari sisi hukum apa yang bisa dilakukan dan apa yang tidak bisa dilakukan KPK sekarang.
Nanti setelah jeda tetap di CNN Indonesia Prime News.